Atlet peraih medali emas tunggal, Saudara Ihram, atlet rowing, menerima senilai 500 juta.
Medali emas ganda Saudara Riau Ega, atlet archeri, menerima senilai 400 juta.
Atlet peraih medali perak. Medali perak tunggal, Saudari Keiko Georgia, atlet karate, menerima senilai 300 juta.
Medali perak ganda, Saudara Susanto Megaranto, atlet catur, menerima senilai 240 juta.
Medali perak beregu, Saudari Dita Juliana, tim voli pantai, menerima senilai 210 juta.
Atlet peraih medali perunggu tunggal Saudari Az-Zahra Permatahani, atlet renang, menerima senilai 150 juta.
Medali perunggu ganda Saudari Raudani Fitra, atlet kano, menerima senilai 120 juta.
Medali perunggu beregu Saudara Gian Kurnadi, tim e-sport, menerima senilai 105 juta.
Selanjutnya pemberian ucapan selamat oleh Presiden Republik Indonesia kepada seluruh perwakilan atlet dan pelatih didampingi oleh para
Pagi hari ini saya bangga.
Atlet yang kita kirim ke SEA Games ke-31 di Vietnam, 408 atlet semuanya memperoleh medali baik emas, perak maupun perunggu.
Sekali lagi, dari 499 atlet, 408 memperoleh.
Medali. Artinya 82% atlet yang kita kirimkan membawa medali pulang ke tanah air.
Betul yang disampaikan oleh Menpora tadi, membangun ekosistem yang baik itulah yang akan memberikan hasil.
Kerjanya juga fokus, kirim nggak usah banyak-banyak, sampai 840 pada tahun sebelumnya.
Tapi hasilnya meningkat.
Dan kalau kita lihat, seperti yang saya sampaikan yang lalu sebelum berangkat,
Kita peringkat kelima, 2017 peringkat kelima, 2019 peringkat keempat, dan sekarang kita masuk ke peringkat tiga.
Meskipun kita hanya mengirimkan.

Oleh sebab itu, hari ini akan kita serahkan, kita berikan bonus penghargaan kepada para atlet, pelatih, dan asisten pelatih.
Kepada para atlet yang kita berikan kurang lebih 130 miliar 500 juta rupiah.
Kemudian untuk pelatih dan asisten pelatih 32 miliar, sebuah angka juga yang tidak sedikit.
Semoga ini memberikan inspirasi, memberikan motivasi kepada atlet-atlet yang lain.
Untuk nantinya di ajang internasional apa pun bisa.
Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.